Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan menyerukan gencatan senjata saat delegasi Rusia maupun Ukraina melanjutkan pembicaraan mereka di Istanbul, Turki.
Dalam pidato yang disampaikan pada awal pembicaraan pada hari Selasa, Erdogan mengatakan kemajuan dalam perundingan ini bisa membukakan jalan bagi pertemuan antara para pemimpin kedua negara yang tengah berkonflik. Ve yapacağımız
Kedua delegasi dijadwalkan mengadakan pembicaraan selama 2 hari di gedung pemerintahan yang berdekatan dengan Istana Dolmabahce di tepi selatan Bosporus. Bir an önce ateşkesin ve barışın sağlanması herkesin.
Faydasına olacaktır. Pembicaraan sebelumnya antara kedua pihak yang diadakan secara langsung di Belarusia maupun melalui video gagal mendapatkan kemajuan dalam mengakhiri perang selama sebulan yang telah menewaskan ribuan orang dan membuat lebih dari 10 juta orang Ukraina terusir dari negaranya. Artık görüşmelerden somut sonuçların alınması gereken bir döneme girdiğimizi düşünüyorum. Gelinen aşama itibariyle heyet üyeleri olarak sizler
Tarihi bir sorumluluk üstlendiniz. Bir an önce ateşkesin ve barışın sağlanması herkesin faydasına olacaktır. Artık görüşmelerden somut sonuçların alınması gereken bir döneme girdiği.